Maaf sebelumnya, tapi seharusnya Bapak nggak perlu harus ngelakuin hal yang seperti itu, Pak.
Lagi pula kebetulan aja Pak, saya ada di situ makanya saya yang nolongin Bapak.
Udah sangat berjasa nyelamatin hidup saya.
Sebenarnya saya ingin jauh lebih dekat sama kamu.

saya ingin jauh

Maaf atas kejadian tadi, Pak Aldebaran.
Aldebaran. Berarti dia bos di kantor ini dong.
Saya minta ini semua cepat dibereskan ya.
Terima kasih banyak.
Kamu bawa masuk ini ke dalam.
Biar saya beresin ini semuanya.
Lu tadi hebat juga ya nolongin Pak Bos.
Lu tau kabarnya udah sampai ke mana-mana tau.
Kalau misalkan ada orang di posisi aku, pasti juga akan melakukan hal yang sama.
Tapi nih ya, mudah-mudahan dengan lu nolong Pak Bos.
Jadi lo tugasnya diperingan, gak ada lembur-lemburan lagi.
Atau enggak lu diangkat jadi manajer.
Enggak lah, nggak pamrih kayak gitulah.
Kan lo tau gue, ya kan?
Pastinya ikhlas ngebantuin, yang penting gak kenapa-napa.
Lu kalau malam bijak juga ya.
Sedikit, lumayan lah.
Traktir gue makan.
Ya, gak enak ujungnya.
Kalau gitu aku pamit.
terima kasih pak bos

Kenapa jadi ke rumah mertua?
Pak.
gak boleh kayak begini
tidak pak bos
Mobil.
Nih.
tidak pak bos
tidak pak bos
tidak pak bos
Din?
Din, ayo cepet masuk, ada tamu spesial untuk kamu.
Bos kamu Pak Al jauh-jauh datang ke sini, bawa bingkisan lagi.
Ya, terima kasih loh, Pak Al.
Terima kasih ya, Pak.
Sama-sama, Pak, Bu.
Pak Al ngapain ke sini?
Bapak tahu rumah saya dari mana?
Saya tahu rumah kamu dari bagian kepegawaian.
Gak apa-apa, Bu.
Saya mau berterima kasih sama kamu.
Kamu kan tadi udah nyelamatin nyawa saya.
Andin, Pak Al bawa bingkisan sebanyak ini untuk keluarga kita.
Kamu harusnya bilang terima kasih dong sama Pak Al.
Ya sudah kalau kayak begitu saya pamit ya, Bapak, Ibu.
Mungkin Bapak Ibu mau istirahat karena udah malam.
Terima kasih banyak ya, Pak Al.
Pintu rumah kami ini selalu terbuka loh.
Jadi jangan bosen-bosen main ke sini.
Dan saya sangat bersyukur, kita bersyukur banget Andin punya bos yang baik hatinya seperti Pak Al.
Saya mampir-mampir lagi ke sini.
Sekali lagi terima kasih ya.
Ditemenin dong, Pa.
Maaf sebelumnya, tapi seharusnya Bapak nggak perlu harus ngelakuin hal yang seperti itu, Pak.
Lagi pula kebetulan aja, Pak, saya ada di situ, makanya saya yang nolongin Bapak.
Kamu itu udah sangat berjasa nyelamatin hidup saya.
Sebenarnya saya ingin jauh lebih dekat sama kamu.
Kenal kamu, saya ingin kita bisa jauh lebih dekat.
Lebih dari sekedar pimpinan dan bawahan.
Saya.
Saya kelihatan main-main?
Kita juga baru kenal.
Kita tuh sebenarnya udah pernah ketemu.
Sekitar 3-4 tahun yang lalu lah.
Kamu pernah jatuh di jalan.
Kue yang kamu bawa itu rusak.
Terus ada laki-laki yang nganterin kamu ke kafe.
Kamu mau ke mana sih?
Yaudah saya bantu.
Gak usah, saya bisa sendiri kok.
Jelas-jelas kamu nggak bisa. Jalan aja susah.
Kamu gak usah GR.
Saya nggak modusin kamu.
Oh, itu bapak.
Ya ampun, maaf Pak, saya bener-bener nggak ingat.
Jadi sekarang udah inget saya.
Itu kejadian juga udah lama kan, 3-4 tahun yang lalu.
Wajar lah kalau kamu lupa.
Pak. Pak.
Kayaknya bosnya Andin itu naksir deh sama Andin.
Kalau emang iya, berarti rezeki, Pa.
Kita akan punya mantu pengusaha kelas kakap.
Apaan sih, Ma?
Orang baru datang sekali kamu udah pikiran macem-macem.
Ya ampun, Papa, ya nggak apa-apa lah kita berharap.
Lagian juga Andin itu bekas napi.
Jadi kalau sampai ada yang suka sama Andin, ya kita harus bersyukur dong.
sampai denger omong omongnya
Ya udah, Pak.
Makasih ya, Pak.
Saya makasih.
Saya pamit dulu ya.
Tuhan menakdirkan kita untuk berjodoh. Aku.
Andin kenal di mana ya? Enggak.
Nino, lo ngapain?